Survei Nielsen Cross Platform 2017 merilis data bahwa akses konten TV dan juga film.
Mayoritas masih didominasi oleh TV terestrial dan juga TV kabel.
Di saat bersamaan, konten video dari platform digital terus mengekor pertumbuhannya.
Lantas seperti apa gurihnya berbisnis media di tanah air?
Menatap masa depan media, saya ulas sebelengkap untuk Anda sore hari ini.
Kita lihat bersama mengenai data yang baru saja dirilis oleh Nielsen.
Dan ini menjadi menarik untuk kita ulas ke slide selanjutnya kita lihat.
Seperti apa porsi televisi? Apakah benar beberapa analis yang mengatakan bahwa
Senjakala televisi.
Faktanya rilis terakhir ternyata enggak juga sih ya ternyata, karena ini ada yang kurang.
Masih menjadi media favorit konsumen di Indonesia. Selamat, saya juga jadi terharu ya.
Karena saya broadcaster di televisi. Tapi bersiaplah sebagai jurnalis atau.
Artinya televisi masih jadi idola konsumen di Indonesia untuk mendapatkan informasi, untuk mendapatkan hiburan.
Masih, artinya berbisnis televisi bagi owner saya menyebutnya, bagi konglomerat yang berbisnis di televisi.
Masih punya fulus. Asal kita pintar saja berinovasi dan mempersiapkan masa depannya di
Di internet. Karena tampaknya ini akan menjadi acuan kita menuju masa depan.
Jadi tepatnya kita ini mau masa transisi gitu. Beda dengan Tiongkok ya.
Tiongkok tuh sudah, mereka tuh sudah masif gitu menggunakan nonton aja udah pakai streaming gitu ya.
Kita belum. Jadi kita masih punya waktu, Anda yang bermain di bisnis televisi masih punya waktu untuk menuju masa transisi.
performanya akan sempurna dan berkembang
Seperti apa? Apakah menggandeng dengan internet, dengan .com misalnya? Beberapa pelaku bisnis sudah berhasil melakukan inovasi dengan menggandeng internet.
Jadi ke depan kita akan serba Internet of Things tampaknya, yang tidak bisa dielakkan lagi. Itu sebuah keniscayaan gitu.
Televisi masih posisi pertama, diikuti oleh internet. Ke slide selanjutnya untuk kita lihat lebih dalam seperti apa lagi rilis data Nielsen. Enak ya, data Nielsen ini menarik loh untuk kita berbisnis.
Untuk kita, kalau kita bagi konsumen tuh merasa terwakili. Oh iya ya, emang saya lebih sering nonton televisi sih kalau lebih.
Enak gitu kalau nonton TV gitu. Tapi ada juga yang lebih gampang, lebih efisien kalau pakai internet, streaming aja sekarang udah bisa gitu. Ini adalah porsi.
Pengguna media. Nah, ini dia ya. Ini sangat penting data ini. Ini untuk melihat, untuk menangkap ke mana arah kita akan melakukan ekspansi sosialisasi bisnis media.
Adalah generasi ini, bro. Nih kita lihat nih. Ini ya, dari baby boomers ke bawah, generasi X, millennials.
Generasi Z. Ini silent generation itu di atas 65 tahun ya, udah oma-oma gitu. Tapi ya oma-oma mungkin.
Kalau atau opa-opa, tapi kalau misalnya Taipan fulusnya banyak juga gitu ya. Tapi untuk edisi
Baby boomers ke bawah ini yang kita menangkan. Jadi kita harus paham bagaimana consumer behavior.
Target kita. Kalau kita paham mereka seleranya ke mana, ke mana seleranya, ini nih, ini menarik ya.
Internet dan bioskop ternyata masih punya potensi.

Millennials masih suka ajak pacar gitu kali ya ke bioskop ya, nonton mungkin ya. Itu menjadi yang ngedate.

Ya, ini masih terrealisasi dengan data Nielsen. Aktivitas kita sehari-hari di capture oleh Nielsen dan dihadirkan dalam bentuk data.
Itu adalah penonton potensial ataupun pembaca potensial kalau kita .com gitu misalnya ya.
Jadi porsi ini radio, kalau misalnya radio, tab, majalah, pay TV. Nah, pay TV Anda nonton CNN Indonesia.
Jadi kalau bisnis pay TV sekarang kelihatannya masih punya challenge yang panjang ke depan, ya seperti itulah rilis data Nielsen.
Tapi ini kalau misalnya kita punya pay TV, itulah kenapa CNN Indonesia juga hadir di internet.
Anda bisa menyaksikan kami di media sosial, aplikasi YouTube misalnya. Itu artinya CNN Indonesia udah ngeh gitu ke mana.

Melakukan penggunaan, memanfaatkan.
Jasa media di rumah. Lalu.
Baik weekday maupun tapi.
Weekend ini paling tinggi ya.
Jadi tampaknya orang-orang Indonesia yang.
Kita berbicara yang.
Ngeh ya dengan yang.
Dimanjakan oleh media, kita lihat di rumah untuk.
Weekend itu paling tinggi tuh.
Lebih tinggi gitu loh kenaikannya dibandingkan.
Gitu ya. Tapi itu pada dari tahun 2000.
dua ribu lima belas ke tahun dua ribu tujuh belas jadi
Ini setelah 2 tahun dilakukan lagi survei oleh.
Nielsen ya. Dan di rumah itu tinggi.
Banget, 76%. Artinya apa?
Kalau buat program-program di weekend.
Ini dimanfaatkan nih, buatlah.
Program di weekend yang bisa memanjakan.
Lalu bagaimana dengan di kantor? Di kantor.
Itu juga mengalami peningkatan.
Di kantor, nikmatin di kantor ya.
Pasti ya, refreshing gitu.
Boleh lah ya. 62%.
Kita lihat di sekolah tapi turun.
Iyalah ya harus. Kenapa di sekolah?
Turun ya? Apakah ini memang program program
Tidak menggunakan media sebagai.
Muridnya mungkin ya.
Telah lebih dalam. Sekolah menurun.
Satu lagi warnet. Bye bye.
Warnet udah nggak ada lagi ya hari gini.
Masih pakai warnet ya mungkin ada.
Tapi kita lihat pada tahun 2000.
pada tahun dua ribu lima belas
Itu tinggi ya, tapi kemudian pada tahun 2017.

Kasih lampu merah tanpa lampu kuning ya.
Untuk warnet. Tapi warnet itu sempat berjaya.
Anda berapa orang yang masih anak warnet ya?

enam puluh sembilan persen loh ternyata yang
Memanjakan media nonton pakai warnet.
Ayo, siapa angkat tangan yang suka?
Ke warnet. Berapa sih sejam?
Lebih murah, bisa sampai bosen loh.
Sampai habis semua download apa aja.
Bisa gitu. Sekarang ternyata udah ketemu saingan.
Karena di rumah udah ada free wifi yang.
Unlimited, program-program gitu kan udah banyak ya.
Tapi yang menarik juga ada peningkatan.
Di kendaraan dan restoran gitu.
Jadi mungkin kendaraan kalau orang macet apalagi di Jakarta.
Mereka menikmati media.
Berita atau sajian berita.
Itu di kendaraan gitu ya. Jadi.
Jadi kalau mau mungkin.
Ini sedikit saja analisa kalau ingin.
menghadirkan berita yang straight to the point karena orang
Sambil nyetir, orang sambil di mobil. Kalau
Terlalu panjang-panjang gitu mungkin kata-katanya.
Terlalu muter-muter tuh orang males dengerin.
Gitu kali ya, mungkin loh.
Kemudian kita lihat bagaimana dengan restoran juga meningkat.
Bahkan anak kecil saat ini kalau mau.
Makan di restoran pasti dia nanya.
Mama, ada wifi nggak gitu.
Karena dia mau menikmati. Jadi anak.
Kekinian itu tidak bisa lagi.
Kita elakkan. Jadi itu adalah.
Dunia mereka. Mereka adalah.
Produk digital gitu. Kita ke slide selanjutnya.
Ini dia adalah aktivitas penggunaan media.
Dan aktivitas penggunaan media.
Ini menarik ya untuk kita lihat.
Seperti apa misalnya penggunaannya memang.
Sedikit mengalami penurunan ya. Untuk
Ponsel pintar itu mengalami sedikit.
Drop ya signifikan. Ini jam ya.
Jadi ini penggunaan jam.
Jadi jam berapa peak hour.
Anda bisa memenangkan pasar gitu. Jadi.
Buatlah program prime di jam-jam.
Dan yang menanjak atau
Stagnan itu mulai jam 12 siang.
Sampai jam 8 malam.
Kalau buat program itu oke ya.
Lalu kemudian laptop.
Netbook juga peaknya itu.
Di jam 4 sore sampai jam 8.
Malam. Kalau ponsel
Kalau desktop itu.
Cenderung menurun saja. Jadi yang bisa dimenangkan pasarnya.
Adalah ponsel pintar dan kemudian.
Juga laptop ataupun notebook.
Sebenarnya ada banyak sekali yang di-share oleh.
Hadirkan beberapa saja dan yang.
Pesannya yang menarik adalah.
Ini penggunaan Internet of Things. Ada beberapa.
Stakeholders yang harus mungkin.
Ini akan menjadi acuan yang sangat baik.
Bagaimana Anda bisa memenangkan.
Pasar, berkompetisi dengan pasar di mana?
Anda harus memasukkan program-program strategis.
Anda di sana, siapa segmen.
7. Lalu untuk para konsumen ini.
Merasa diwakili ya dengan data yang disampaikan oleh Nielsen.
Dan kemudian untuk pemerintah.
Jangan lupa internet sudah ada.
Di depan mata harus ada infrastruktur.
Membuat kita semakin mudah.
Semakin mulus untuk bertransisi.
Tidak hanya digital, tapi serba